Kamu mau aku bikinin teh hangat?
Atau mau langsung bersih-bersih dulu?
Biasanya jam segini masih nonton TV?
Mama ada di kamarnya.
Tadi aku ngeliat mama mukanya pucat banget.
Kayaknya sakit deh.
Kan bisa dibawa ke rumah sakit.
Ide kamu bagus juga ya.
Jadi lihat CCTV sudah.
Dan ada bagusnya memang kalian tanya ke karyawannya Nino satu persatu.
Kali-kali aja ada yang melihat petunjuk yang kalian tidak lihat.
Kok malah gitu sih?
Kalau ada yang ingat gue waktu itu.
Yang jaga malam datang.
Kamu kira emang Randy satpam apa?
Waktu sama tempat dipersilakan untuk berbicara dengan calon istri.
Oh ya, mungkin sebaiknya.
Tapi maaf, mungkin besok.
Saya udah harus berangkat ke kantor.
Bu Andin butuh saya.
Kan sekarang kondisi gue masih kayak begini.
Yaudah kalau gitu Kak Michi sama Kak Angga.
Besok pagi aku udah praktek kok, jadi pasti aku ke sini lagi.
Tinggal dulu ya.
Kamu juga istirahat ya.
Biar makin sehat.
Saya ingin bertemu dengan keluarganya, apakah ada?
Baru aja pulang, Dok.
Tapi kalau ada apa-apa atau ada yang mau disampaikan.
Ke saya aja, saya calon suaminya.
Mengenai kondisi Mbak Catherine saat ini?
Sekarang kita sudah kumpul.
Kira-kira planningnya akan seperti apa?
Kalau soal itu bisa, saya siapkan semuanya.
Kalau begitu nanti kita.
Bagi dua tim saja, Pak Dino.
Sama Ibu Andin dan.
Saya juga bersama.
Oke, oke, saya bisa siapin secepatnya untuk.
Akan seperti apa nanti?
Bagaimana Ibu Andin?
Nanti Pak Randy sama Pak Amar.
Yaudah, nanti saya koordinasi ke HRD.
Saya minta list semuanya biar Pak Amar.
Pilih sendiri siapa aja yang bisa diinterview ya.
Baik, terima kasih, Pak.
Nggak akan ada satu orang pun karyawan Nino.
Yang lihat perbuatan lo.
Nggak akan ada yang tertarik.
Di hari kecelakaan tersebut.
Kalian sedang di mana?
Saya berada di meja saya, Pak, waktu itu.
Makanya saya nggak tahu apa pun.
Ada orang yang mencurigakan.
Atau sesuatu yang.
Mengarah ke kecelakaan itu.
Tidak sama sekali.
Saya hanya sempat melihat anaknya Pak Nino menangis saja.
Anda waktu itu lagi nggak berada di kantor.
Sama sekali nggak ada yang mencurigakan.
Tidak ada, Pak.
Kalau saya lupa atau gimana.
Karpet belum kering.
Karset masih agak basah.
Siapa tahu ada bagian lain yang kena muntahan.
Itu mobil Pak Bos yang depan.
Itu bukannya tetesan minyak rem ya?
Dari mobilnya Pak Nino tadi.
Tetesan minyak rem.
Itu adalah tetesan minyak rem dari.
Saya sendiri nggak yakin, Pak.
Soalnya setelah saya nutup mobil Pak Nino.
Atau mungkin saya nggak sadar.
Bisa jadi kemungkinan.
Tetesan minyak rem itu sudah ada sebelumnya, Pak.
Ya, bisa jadi sih mungkin.
Bisa aja tetesan minyak rem itu dari.
Mobil lain sebelumnya.
Kalau tidak salah.
Kasih jalan, kasih jalan.
Kasih jalan, kasih jalan.
Maju. Makasih ya, Pak Amar.
Sama-sama.
Saya kira sudah cukup.
Terima kasih atas waktunya ya.
Semoga kesaksian saya bisa membantu.
Dalam penyelidikan Bapak.
Kalau begitu saya permisi.
Mohon maaf ya kalau udah ganggu waktu.
Tadi Anda menemukan sesuatu, no?
Office boy di kantor ini mengatakan kalau.
Mobil yang dikendarai oleh Ibu Andin.
Ada tetesan minyak rem.
Dan itu juga yang saya lihat ketika saya membantu Ibu Andin membuka jalan.
Bisa kelar hidup gue.
Kalau orang-orang tahu gue penyebab kecelakaan itu.
Dari semua data yang sudah kita dapatkan,
Kita bisa telusurinya lagi.
Ya, semoga bisa mendekatkan kita sama pelaku ya.
Masih terus berpikir soal.
Kok bisa ya?
Karena kalau rem mobil itu disabotase.
Gak mungkin yang bersangkutan.
Menargetkan papa saya.
Berarti tujuannya sebenarnya.
Saya. Benar.
Lebih tepatnya, Pak.
Selang rem mobil Anda yang digunting, Pak.
Dan betul analisa Anda.
Kemungkinan besar pelaku itu.
Coba kita bisa mulai dari sana juga. Anda pikirkan.
Siapa partner Anda atau kompetitor Anda yang tidak suka dengan Anda?
Kemungkinan besar, ya, tidak ada salahnya untuk memikirkan itu semua.
Baik, kalau seperti itu saya rasa saya bisa kembali lagi ke kantor ya, Pak.
Kamu sudah terima hadiah buat Rena yang dibawa sama Elsa ke kantor?
Kalau kamu tolak, ya nggak apa-apa.
Nanti aku ngasih langsung ke Rena ya.
Ngapain ya, buat apa ya?
Hadiah SD nya Rena.
Aku gak mau ribut-ribut.
Sama istri kamu lagi ya, Nino ya.
Jadi aku minta sama kamu tolong gak usah kasih-kasih barang apa pun ke Reina.
Dan aku minta kamu jangan sering-sering ketemu sama Rena.
Kalau kamu mau ketemu sama Rena harus izin sama aku.
Aku sekarang tidak mengizinkan lagi untuk kamu ketemu sama Rena.
Gimana tadi sekolahnya?
Gimana sekolahnya tadi?
Harus seneng dong, belajar macem-macem ya.
Belajar apa aja tadi di sekolah?
Oh, yang tugas itu ya.
Yang dari biji kacang hijau ya jadi pohon toge ya.
Kamu mau tahu nggak?
Kalau zaman suster dulu SD itu ada nama kerennya.
Bahasa Indonesia yang baik dan benarnya kecambah.
Tapi kalau bahasanya Suster Mirna sama Miss Kiki, toge.
Malam aku bikin videonya sama mama.
Oh, mesti bikin videonya sama orang tua ya?
Padahal Oma juga pengen ikutan.
nggak boleh ya
Boleh ya udah.
Oke deh, yaudah.
Bikin yang bagus ya.
Bikin yang bagus.
Terus semoga.
Nilainya jadi paling bagus.
sekarang kita bersih bersih dulu
Ibu Bos.
Ya, makasih ya, Mir.
Ada yang ingin aku sampaikan.
Berhubung ada Pak Amar, Andin ada di sini. Apa ada kemungkinan untuk bisa melanjutkan?
Pembagian hak asuhnya Rena.
Mau bahas ini sekarang?
Mau cari kesalahan tentang saya.
Mau mengancam saya.
Mau jadi pengacara hebat untuk Nino.
Saya rasa waktunya kurang tepat, Pak.
Maksud saya tidak.
Ini semua bisa dibicarakan secara kekeluargaan.
Maksud saya tidak harus sampai ke ranah sidang, begitu Ibu Andin.
Saya rasa lanjutin aja, Pak Amar.
Saya nggak takut kok.
Dan saya yakin saya tidak akan kalah.
Ya sebenarnya tidak perlu sampai naik ke meja hijau.
Karena yang kita bicarakan bukan pengambilan hak asuh kan.
Hanya lebih kepada pembagian waktunya aja.
Kita akan cari waktu yang tepat untuk bisa menjelaskan kepada Ibu Andin secara baik-baik, Pak.
Tapi kalau Bapak suruh saya untuk menangani kasus Reina.
Dan dibawa sampai ke pengadilan.
kau nak moonbase secara
Sebelum mereka.
tak mau kok

Saya rasa lanjutin aja, Pak Amar.
Saya nggak takut kok.
Dan saya yakin saya tidak akan kalah.
Dulu Pak Amar.
Begitu menggebu-gebu.
Ingin membantu saya untuk mengambil.
Hak asuh Rena.
Sekarang beliau jadi berubah pikiran.
Dengan sikap Andin seperti tadi.
Aku justru gak akan pernah lagi ketemu dengan Rena.
Atau bahkan sangat sulit.
biar aku berubah
Ketemu lagi dengan Rena.
Gue harus bisa menghilangkan semua barang bukti.
Ya.
gue harus bisa menghilangkan semua barang bukti

Semoga setelah ini.
gak ada lagi barang bukti yang gue lupa untuk mencari
semoga setelah ini

Alkisah ada seorang perempuan.
Yang diputusin sama pacarnya.
Perempuan itu galau terus.
Setiap hari dia galau.
Setiap hari dia.
setiap hari dia sedih
Kalau perempuannya sih.
Cuman seingat aku.
Nama cowoknya itu kalau nggak salah.
Ceweknya itu namanya.
Bisa aja ih mereka godain aku.
Ini pipi aku pasti merah deh gara-gara diledekin.
Kamu terus cepat sembuh.
Jangan seperti ini terus.
Bisa bercanda.
Harus tetap semangat.
Nanti kan katanya kita mau liburan bareng-bareng.
Mau jalan-jalan ke mana katanya?
Cepet sembuh ya makanya.
Eh, berarti nanti kita perginya udah berempat dong, nggak?
Berarti kamu ini nanti nggak bakal jadi nyamuk lagi.
Udah ada Randy yang menemani selalu.
Ya kan? Assalamualaikum.
Dia pasti lelah banget.
Fisik dan mentalnya.
Karena harus tetap kerja.
Dan jagain Mbak Catherine di rumah sakit.
Ren, Mama ambilin minum dulu yo.
Kamu minum dulu.
Kamu kayaknya capek banget.
Habis ini lebih baik kamu mandi.
Terus istirahat, yuk.
Aku mau balik lagi ke rumah sakit.
Kamu gak istirahat dong.
Di rumah sakit kan bisa istirahat juga.
Ya udah kalau gitu.
Besok pagi Mama juga mau.
Jenguk Mbak Catherine lagi yuk.
Udah aku mandi dulu ya.
Oke, Rena udah siap.
Rena udah hafalin Rena?
Oke, Mama setting dulu sebentar ya.
oke ini udah
Halo, assalamualaikum semuanya.
Reina mau buat apa nih?
Mau menanam biji kacang hijau.
Oke, baiklah. Sekarang kita buat gimana cara.
Menanam biji kacang hijau dengan baik.
Pertama-tama kita ambil satu buah gelas.
Terus setelah diambil satu buah gelas.
Teman-teman, setelah ini kita masukin air.
Biar nggak tumpah.
Gelasnya kita taruh wadah.
Selanjutnya kita kasih air.
Kebanyakan mah.
Setelah dituangin air.
Masukin biji kacang hijaunya.
Dan ini teman-teman.
Kalau misalkan biji kacang hijaunya.
Yang sudah berkembang.
Jadi kita ada contoh yang di mana.
Sudah didiamkan selama beberapa hari.
Udah jadi kecambah.
Jadi sekarang tugas kita.
Tumbuh menjadi kecambah.
Selesai juga hari ini.
Coba Mama lihat dulu ya.
Sebentar ya, Mama save dulu.
Nanti kamu salah pencet.
Nanti kehapus lagi.
Yalah, keren anak mama.
Mah, makasih ya udah bantuin aku.
Mama senang sekali bantuin Rena.
Bikin videonya udah.
Aduh, pintar sekali cucu oma ini.
Oh gitu.
mau lihat dong
Aduh, aduh, aduh.
Waduh.
Pinter amat sih ini cucu.
Udah.

Aduh, pinter banget.
Yeay.
Pinter loh cucu oma nih.
Tahu nggak? Nggak semua anak itu bisa dan berani ngomong di depan orang-orang.
Orang dewasa aja banyak yang grogi-grogi.
Ini kamu hebat sekali sih.
Siapa yang ngajarin sih?
Oh. Kayaknya papanya deh.
Suka bikin vlognya pinter-pinter.
Keren sekali dan kamu ngejelasinnya tuh jelas banget.
Emangnya bikinnya susah, Mah?
Di depan kamera.
Gak semua orang bisa dengan lancar.
Dan percaya diri ngomong di depan kamera.
Kamu tuh udah natural banget loh.
Wah, hebat banget.
Itu Askara, kamu jangan lupa ya.
Schedule imunisasi ya.
Besok sih, besok dijadwalin.
Ya walaupun aku sibuk.
Tapi kan aku gak.
Mungkin melupakan kewajiban aku sebagai seorang ibu.
Dulu Rena juga udah lengkap.
Sekarang Askara juga harus lengkap ya imunisasinya.
Ma, aku ikut dong, Ma.
Tapi Rena sekolah dulu, habis itu baru pulang sekolah baru.
Baru temenin mama ya.
Kamu mau aku bikinin teh hangat?
Atau mau langsung bersih bersih dulu?
Nggak, aku paling mau langsung mandi.
Biasanya jam segini masih nonton TV?
Mama ada di kamarnya.
Tadi aku ngeliat mama mukanya pucat banget, kayaknya sakit deh.
Kan bisa dibawa ke rumah sakit.
Ya mungkin gak mau ngerepotin kamu kali.
Rendah mama kambuh deh, Noh. Yaudah, yaudah, kita ke rumah sakit sekarang ya. Eh, nggak usah, Noh, nggak usah. Kamu kan baru pulang capek. Udah nanti aja deh. Enggak kok, Ma, nggak capek.
Gini aja, kalau mama nggak mau ke rumah sakit.
Aku telepon dokter biar suruh ke sini aja ya.
Iya, kamu suruh ke sini aja dokternya.
Kita lihat aja besok kalau memang mama belum baikan baru kita ke rumah sakit ya.
Sekalian mama mau check up juga sih.
Emang kuat nahan sampai besok?
Nanti kalau misalkan mama tambah parah pusingnya gimana?
Mama mau tidur aja deh.
Mau istirahat aja sekarang ya.
Pokoknya kalau memang besok mama nggak baik kan.
Udah, tapi kalau mama perlu apa-apa, kabarin aku atau Elsa ya.
Kita ada di kamar sebelah.
Udah kalian istirahat lah ya.
Kasian baru pulang kan.
makasih ya sayang ya
Jadi bagaimana menurut kamu, Yo?
Apakah kita teruskan untuk kasus hak asuh Rena?
Saya ingin tanya pendapat kamu.
Tapi kalau melihat track record dari Pak Amar yang adalah the winner.
Seharusnya Bapak tetap melanjutkan untuk kasus hak asuh dari Reina sendiri.
Ya, tapi akhir-akhir ini memang kita sudah dekat dengan keluarga dari Bu Andin.
Ya, karena berhubung dengan Catherine juga, Pak.
Tapi kita tetap harus mengutamakan yang namanya profesionalitas kerja.
Tapi dikembalikan kepada Pak Amar pastinya.
Pasti akan mendukung Bapak.
Tapi saya masih ngerasa ada yang ngeganjel di hati saya.
Aku.

Ya.
Udah berarti besok kita bawa mama ke rumah sakit ya.
Mama juga udah mau kan?
Terus ini kamu kenapa? Lagi mikirin apa?

Bukan cuman.
Bukan cuma itu aja yang aku lagi pikirin.
Aduh, apalagi nih?
Mudah-mudahan aja bukan soal kecelakaan itu.
Enggak, tadi di.

Ada Pak Amar juga.

depan andien aku
Aku.
Dengan Pak Amar soal.
Pembagian hak asuh Rena.
Sana.
Mbak Andin pasti stres ya.
Marah.
Dong dia.
Ini kenapa kamu sedih sih?
harusnya kamu seneng dong no
Dong, No. Kan itu artinya.
Mbak Andin udah gak bisa egois lagi.
Rena.
Masalahnya aku nggak tahu kalau.
kalau pak amar masih
Amar masih.
Niat atau enggak menghandle kasus ini.
Itu jawaban dari Pak Amar.
Sebenarnya ada apa dengan Pak Amar?
Tumben sekali beliau.
Karena keputusannya itu bukan seperti beliau sekali.
karena keputusannya itu bukan seperti beliau sekali
Yo. Ya, Pak.

Ketemu sama office boy yang kemarin itu.
Baik, Pak, akan segera saya atur.
Biar saya mengurus data dan informasi.
Kamu siapkan aja untuk pertemuannya.
Ya.
baik kalau begitu pak

Soal alat yang gue pakai buat ngerusak minyak rem mobil Nino.
Itu udah gue buang.
dan gue aman
Dan gue aman.
Sekarang permasalahan tinggal satu lagi.
Gue harus cari tahu.
Siapa office boy yang dimaksud sama si Amar itu?
Din.
What's wrong with you?
Ada yang mau kamu ceritain ke mama?
Din.
Kamu akan merasa lebih baik.
Kalau kamu bisa sharing ke seseorang.
Jangan apa-apa kamu pikirin sendiri.
Kamu pendam sendiri.
Gak akan menyelesaikan masalah juga.
Dan pikirin sendiri ya.
Please tell me.
Kali-kali aja mama bisa bantu.
Kita ngobrol di kamar aja.
Semakin membaik ya.
Rasanya aku semakin baik.
Setiap kali kamu datang, Mas.
Kok makin cantik?
Laki-laki tuh ya kalau lagi berbunga-bunga.
Tapi aku nggak begitu kan, sayangku?
Gak capek emangnya ke sini lagi?
Ya, yang penting saya bisa jagain.
Itu baru namanya.
Ya pokoknya gue cuma bisa bilang terima kasih.
Udah bantuin gue jagain adik gue.
Semuanya. Ada yang
Saya sampaikan.
Termasuk kamu, Kat.
Masalah apa ya?
Saya rencananya pengen.
Nikahin Catherine secepatnya.
Jadi begitu lama.
Perkara ini masih mau dilanjutin.
Bergulir ya, Din ya. Mama.
Nggak habis pikir sih, maksudnya Nino.
Sudah mencabut tuntutannya.
Terus sekarang.
Mengajukan custody itu.
Berbagi apa namanya hak asuh.
Ada di pikiran dia ya.
Aku pun juga nggak tahu.
Dia masih pakai itu si.
Pengacara Pak Amar itu.
Entahlah. Kemungkinan iyalah.
Apalagi dengan predikat dia.
Mas Randy ingin menikahi aku besok.
Lusa dalam kondisi.
Aku yang masih kayak gini.
Apa nggak terlalu cepat?
Gak nunggu sampai aku sedikit lebih pulih?
Maksa kok, Kat.
Kalau kamu setuju.
Menurut kamu, kamu belum siap.
Kamu bisa ginikan kepala kamu.
Aku gak ingin ngecewain kamu, Mas.
Tapi harusnya soal pernikahan kita.
Waktunya harus kita pikirkan baik.
bukan karena emosional
Aku.
tapi bukan berarti
Kamu.
Boleh mengangguk atau.
Tapi bukan berarti.
Kamu menolak pernikahan itu kan?
Mungkin Catherine butuh waktu.
Beri dia waktu ya.
Ya, ya ma pasti.
Kembali lagi ke kamu, Kat.
Cepat menikah sama kamu.
Injek bahagia, Cat.
Dengan kondisi dan statusnya.
Kita sebagai suami istri.
Jujur saya masih.
Masih trauma, Kat.
Dengan kejadian dulu.
Yang kita batalkan.
Nikah.
Itu terulang lagi.